Kita ke informasi selanjutnya, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Menginstruksikan adanya percepatan pembangunan proyek transportasi di ibu kota.
Anies mendesak pembangunan untuk segera diefektifkan.
Lantaran menambah kemacetan di tengah ibu kota.
Review semuanya, saya akan minta paling lambat hari Jumat pagi.
Akan ada dokumen tertulis dari mereka tentang bagaimana akan mempercepat proses ini.
Kenapa saya anggap penting untuk mempercepat?
Karena 6 proyek yang sedang dibangun ini itu dibangun bersamaan.
Sehingga menimbulkan kemacetan yang luar biasa.
Dan kita tidak ingin warga Jakarta memiliki tambahan masalah karena kemacetan.
Tanpa proyek pembangunan ini saja sudah macet.
Apalagi ketika semua diselenggarakan pada saat yang bersamaan.